Inilah video amatir warga yang merekam kejadian tragis.
Saat pengendara motor terperosok ketika melintasi jembatan apung.
Yang membentang antara Kecamatan Batu Jajar dengan Kecamatan Cihampelas, Bandung.
Dalam rekaman nampak jembatan tiba-tiba patah saat dilintasi kendaraan bermotor.
Akibatnya sejumlah kendaraan bermotor pun terperosok ke sungai.
Dan sempat membuat panik pengendara.
Dugaan sementara ambruknya jembatan karena beban yang berat.
Akibat dilalui dua jalur kendaraan bermotor, sehingga kayu penopang tidak kuat saat dilintasi.
Sebelumnya, pemilik jembatan apung Jambalas memastikan bahwa jembatan tersebut aman.
Untuk dilalui kendaraan dan secara berkala terus mengecek kondisi jembatan.
Di mana saat ada kerusakan, pihaknya langsung bertindak memperbaiki jembatan.
Pak, untuk kondisi sekarang kan musim penghujan itu kondisi jembatan aman, Pak?
Sampai sekarang aman.
Terus kita kalau memang licin, kita diusahakan pakai karung.
Alhamdulillah sampai sekarang aman.
Mudah-mudahan seterusnya aman gitu ya.
Untuk sementara waktu, jembatan apung ditutup.
Beruntung peristiwa tersebut tidak menimbulkan korban jiwa.
Tresna Pamungkas, Kabupaten Bandung Barat, Jawa Barat.